Malu saya gitu kalau sampai nggak ada respon, kepala dinasnya duduk manis, malu.
Apalagi tadi lihat juaranya juga hanya 1 juta, event sebegah ini, sebesar ini. Gitu.
Undang saya datang ke sini hanya sekedar untuk mempermalukan Bupati.
Apalagi tadi lihat juaranya juga hanya 1 juta, event semegah ini, sebesar ini. Gitu. Di Finlandia itu.
Itu ada rekan-rekan tuh, ada apa namanya lomba lari.
Menggendong istrinya, dan itu sudah tingkat dunia.
Karena 3 bulan sebelum itu digelar, itu sudah habis.
Wisatawan dunia datang.
Hadiahnya apa? Hadiahnya itu bir.
Sebesar, seberat istrinya.
Yang digendong kalau istrinya 60 kilo, 60 liter gitu.
Artinya kita berharap partisipasi masyarakat itu tidak hanya termotivasi oleh nominal angka.